Skala keterpilihan atau elektabilitas pasangan Ahok Jarot menempati posisi teratas.
Berdasarkan hasil survei lembaga Populi Center yang dilakukan akhir September hingga awal Oktober 2016.
Survei ini menghasilkan tren sementara Ahok Jarot meraih 45,5%.
Pasangan Anies Sandiaga Uno 23,5% dan Agus Silvi 15,8%.
Temuan survei Populi Center menyebutkan undecided voters atau pemilik suara yang belum menentukan pilihannya.
Mencapai 15,2% dengan kecenderungan menurun.
Dalam surveinya, Populi Center mengklaim melibatkan 600 responden dari 120 RT dan 60 kelurahan di 6 wilayah DKI Jakarta.
Survei ini menggunakan metode acak bertingkat dengan margin of error plus minus 4% pada tingkat kepercayaan 95%.